Ya, berawal dari keterangan penyidik senior KPK Novel Baswedan dalam sidang kasus korupsi KTP elektronik.
Yang menyebutkan ada beberapa nama anggota DPR yang ikut menekan Miriam S. Haryani.
Untuk tidak membuka nama-nama dalam pusaran kasus ini.
DPR akhirnya menyetujui dibentuknya hak angket kepada KPK.
10 bulan berlalu, posisi pansus angket KPK terancam ditinggalkan sejumlah anggotanya.
Bagaimana asal-usul pansus angket KPK dari terbentuk hingga saat ini?
Berikut kami hadirkan rangkumannya untuk Anda.
Pada saat itu seingat saya yang disebut oleh saudara saksi ini adalah.
Lalu yang disebut juga atas nama Desmond Mahesa.
Atas nama Suding, Safruddin Suding, lupa saya nama depannya.
Dan satu lagi saya lupa.
Tapi dia sebut nama partainya waktu itu.
Terus minta penyidik membukakan di internet untuk di Komisi 3 dari partai yang disebut ini siapa saja.
Dan kemudian yang bersangkutan menunjuk, oh yang ini orangnya.
Nah, itu yang kemudian kami lakukan sehingga kami tahu waktu itu jumlahnya 6 orang.
Adalah pernyataan penyidik KPK Novel.
Baswedan dalam persidangan kasus KTP elektronik itulah yang memicu polemik.
Dan kemudian menggulirkan hak angket kepada KPK.
Selang 3 minggu, lewat sidang paripurna.
DPR akhirnya menyetujui hak angket atas KPK untuk membuka rekaman BAP Miriam S. Haryani.
Meski tiga fraksi yakni Demokrat, Gerindra, dan PKB menolak hak angket.
Nyatanya pimpinan sidang yang diketuai Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
Hak angket. Menjadi hak angket DPR RI. Setuju? Izin pimpinan, izin pimpinan.
Di bulan Juli 2017, Pansus Angket KPK yang dipimpin Agun Gunanjar Sudarsa.
Bertandang ke Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Sejumlah anggota pansus ingin mengkonfirmasi terkait adanya kejanggalan prosedur pemeriksaan oleh KPK.
Beberapa laporan ke kami di posko panitia angket.
Ya, berkaitan dengan
Merasa ada kejanggalan-kejanggalan dalam prosedur tersebut.
Prosedur pemeriksaan, penyelidikan maupun penyidikan.
Nah, maka kami memastikan informasi tersebut kemari, benar enggak itu gitu ya.
Jadi kami melakukan semacam konfirmasi lah, check and recheck.
Kejanggalannya apa sih, Bang?
Ada yang dikasih obat katanya.
Ya saya nggak sebut lah.
Nah, teman-teman juga pasti nanti tahu.
Oleh sejumlah kelompok. Hal
Sebagai upaya pelemahan KPK.
Dukungan untuk Komisi Anti Rasuah ini pun berdatangan.
Dari perwakilan guru besar anti korupsi.
Seiring penetapan kembali Setia Novanto.
Menjadi tersangka korupsi kasus KTP elektronik.
Posisi pansus kian tergerus.
Dengan rencana keluarnya sejumlah anggota mereka.
Di gelaran Munaslub Golkar.
Ketua GMPG Ahmad Doli Kurnia mengakui.
Jika pansus angket KPK adalah untuk melindungi Setia.

Yang terjerat kasus KTP elektronik.
Langkah konkret keluar.
Di luar posisi internal Partai Golkar adalah.
Segera menarik diri kader-kader yang kemarin ditempatkan.
Menjadi pimpinan atau anggota pansus angket KPK.
Karena seperti kita ketahui.
Dan bahkan saya sejak awal mengatakan.
Pansus KPK itu kan dibentuk.
Tendensinya kelihatan sekali.
Bahwa itu dilakukan untuk melindungi Setia Novanto.
Dan mengaburkan kasus iktp.
Nah, oleh karena itu.
Kalau kita mau committed dengan tagline kita Golkar bersih.
Langkah konkret utamanya adalah.
Segera menarik dan mendorong.
Supaya pansus itu dibubarkan dengan segera.
Draft rekomendasi pansus KPK akan disodorkan ke seluruh fraksi.
Sebelum diputuskan di paripurna.
Ketua DPR Bambang Susatyo mengatakan.
Rekomendasi yang akan diberikan.
Tak akan melemahkan KPK.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Ketua DPR RI Bambang Susatyo yakin.
KPK akan mau memberi masukan terkait rekomendasi.
Yang merupakan hasil kerja pansus angket terhadap KPK.
Sementara ICW mengkritik aneh.
Jika lembaga yang sedang diinvestigasi.
Justru dimintai masukan tentang hasil investigasinya.
Di sisi lain KPK sendiri.
Belum pernah mengakui keabsahan pansus angket terhadap KPK.
Untuk membahasnya malam ini kita sudah hadir di studio.
Donal Faris, peneliti dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Kemudian ada Arteria Dahlan.
Yang merupakan anggota Pansus Hak Angket KPK.
Dan Bivitri Susanti.
Yang merupakan akademisi hukum tata negara.
Mbak Bivitri, terima kasih.
Dan saya sapa dari luar studio sudah bergabung.
Febri Diansyah yang merupakan juru bicara.
tapi kami akan perbaiki hubungannya
Akan perbaiki hubungan komunikasi dengan Bung Febri Diansyah.
Baik, saya akan mulai dari Bang Arteria tentu saja.
Bang Arteria, ini lama tidak terdengar aktivitasnya.
Apakah memang rapatnya tertutup terus sehingga tidak terpublikasi?
Tapi kemudian pansus angket ini sekarang muncul.
Seolah olah sudah selesai kerjaannya dengan rekomendasi.
Mungkin dijelaskan dulu apa aktivitasnya tiba-tiba sampai kepada.
Sudah akan mengakhiri masa kerjanya.
Karena kita dengar sempat diperpanjang waktu itu kan.
Setelah ada 11 temuan.
Pada saat itu bukan perpanjangan.
Masa kerja kita ya, itu tidak ada perpanjangan.
Karena tidak ada berakhir. Tidak ada akhirnya.
Ditetapkan oleh kita sendiri.
Memang pasca yang teman teman katakan tadi ada perpanjangan masa sidang kemarin.
Pansus kok kelihatannya diem atau sepi-sepi aja.
Makanya kami semua itu bekerja dalam keheningan.
Karena kita belajar dari 60 hari yang pertama.
Ternyata kalau kita buka terbuka secara transparan diketahui oleh publik.
Justru efeknya kontraproduktif.
Pansus membuat gaduh, menimbulkan banyak polemik dan sebagainya.
Makanya kami lebih memilih bekerja dalam keheningan.
Kerja-kerjanya kan tentu saja melakukan pencermatan dan pendalaman.
Karena temuan-temuan itu sudah ada pada saat kita bahas di 60 hari yang pertama itu.
Tadi juga saya katakan pansus ini tidak ada kaitannya dengan melindungi Setnov atau ada iktp.
Kan sudah proven Pak Setnov saat ini sedang menjalani proses hukum.
Ini kan memang hasil dari eskalasi pembahasan rapat di Komisi 3.
Yang pada saat itu memutuskan untuk dinaikkan setingkat, yaitu ke ranah pansus.
Itu poinnya yang harus saya klarifikasi.
Nah, tadi dikatakan tadi memang ada jaminan dari Pak Ketua DPR tidak ada revisi.
Memang dari sejak awal kan kita tidak pernah bicara mengenai revisi undang undang KPK.
Kita bicara terkait dengan pencermatan empat aspek.
Kelembagaan, kemudian tata kelola keuangan, kemudian SDM aparatur.
Ini yang kita concern betul di situ.
Jadi memang dari sejak semula tidak ada ya rencana untuk melakukan revisi undang-undang KPK.
Jadi kalau dikatakan begitu pansus dijamin, ya sudah pasti memang dari awal kita nggak pernah bicara itu.
Yang bicara aspek kelembagaan.
Jadi nggak perlu dijamin maksudnya dan sebagainya.
Nah, dikatakan tadi diberikan 10 fraksi hari ini.
Kita memberikan ke 10 fraksi itu tanggal 25 draftnya selesai.
Tanggal 26 itu diberikan ke fraksi.

dua puluh enam itu hari jumat
Hari Jumat itu ya tentunya saja teman-teman pastinya di daerah.
Baru dapat ini draft ini hari ini.
Tiba-tiba kalau agenda besoknya akan dilaksanakan yang namanya pandangan atau pendapat mini fraksi, itu kan memang sangat mepet. Nah,
Jadi saya juga mau klarifikasi.
Pertama, tadi memang ada rapat internal.
Sebelum rapat internal, rapat tim pakar sama tim ahli.
Memang pada saat tadi kita katakan kita harus mengakhiri.
Mengakhiri kerja-kerja pansus ini.
Pada masa sidang sekarang nih.
Ini memang sudah dijadwalkan sejak lama ini? Sampai.
Bukan karena ini, sorry, saya harus klarifikasi lagi.
Jadi ada pandangan lain Bang Arteria ketika disebutkan tadi oleh seorang politisi Golkar ya.
Bung Doli Kurnia menyatakan pansus angket ini kan jelas dibentuk untuk melindungi Setia Novanto.
Pendapat yang keliru.
Pendapatnya Pak Doli ya.
Pertama, Pak Doli juga bukan anggota pansus ya kan.
Juga di Komisi 3.
Jadi kalau ngomong seperti itu saya kira nggak relevan juga.
Kemudian pansus ini seolah tidak kelihatan.
Kerjanya setelah Pak Setia Novanto sudah tersangkakan dan ditahan.
Makanya tanya dong, di situ ada Agun, ada Kang Agun, ada Pak apa teman-teman di Golkar.
Tetap bekerja ya.
Nggak pengaruh dengan proses hukum Setia Novanto.
Dan agenda timetable kita udah jelas dan dikasih tahu ke publik.
Mungkin teman-teman media kan juga sudah lihat.
Hari ini kita ngapain, minggu ini ngapain, dan sebagainya.
Nah, memang kesepakatan kita akhir daripada masa sidang ini itu ada dua paripurna.
Bisa dari tanggal 13, bisa paripurna tanggal 14.
Tapi kita sepakati itu kita akan mengakhirinya pada masa sidang ini.
Dalam bentuk apa? Dalam bentuk menyampaikan kesimpulan.
Dan menyampaikan rekomendasi pansus yang menyangkut empat hal yang tadi.
Kesimpulan dan rekomendasi ya?
Itu ada 6 bab.
Ada 6 bab kalau kita lihat di sini.
Ini sudah jadi sebenarnya.
Ada pendahuluan, status hukum, fakta, data, hasil penyelidikan.
Termasuk temuan-temuan yang ada di.
Nah, itu dia.
Karena angket itu menyelidiki ya.
Ya, baik aspek kelembagaan, kewenangan, tata kelola aparatur sama tata kelola keuangan.
Sama simpulan dan rekomendasi.
Kemudian kita juga katakan.
Memang pada saat ini ya hukumnya mengatakan nanti sebelum kita rilis laporan ini kan dibagikan ke fraksi.
Fraksi diminta yang namanya pandangan mini.
Nah, kendalanya adalah.
Kendalanya ternyata di pansus kemarin tidak semua fraksi, Pak Donald.
Tidak semua fraksi.
Nah, ada fraksi yang tidak terlibat di pansus.
Sangat tidak elok apabila dia juga nggak tahu.
Makanya kita katakan ini kita bagiin ke semua fraksi.
Ke semua fraksi.
walaupun nggak ikut pansus
Nanti forumnya bukan di pandangan mini terkait dengan ini.
Kita naikkan forum namanya rapat konsultasi pimpinan.
Rapat konsultasi pimpinan itu yang melibatkan pimpinan DPR.
Kemudian pimpinan-pimpinan fraksi.
Jadi ada 10 utuh.
Sama kami-kami yang ada di pansus.
Mereka akan memberikan pendapatnya.
Termasuk yang ikut pansus nih?
Nah, hasilnya nanti akan kita sampaikan kepada KPK.
Pimpinan DPR menyerahkan hasil ini kepada pimpinan KPK.
Nah, perkara KPK-nya mau datang atau enggak mau menanggapi lisan dan tertulis.
Itu kita serahkan kepada KPK sendiri.
Nggak datang pun nggak masalah. Ikut-ikutan lagi deh.
Nanti dibilang membuat gaduh dan polemik lagi.
Silahkan kalau itu ada yang dirasakan tidak benar.
Jauh dari fakta hukum.
Dan cenderung sesat atau kami kerjanya tersesatkan.
Apa pun pendapat KPK kita akan sampaikan pada saat nanti rapat paripurna terakhir.
Bang Donald ini juga ikut memberikan catatan sejak awal pansus ada.
Ini apakah memang ada perubahan semangat pansus sejak awal?
Ataukah memang semangat pansus sejak awal ya seperti yang disampaikan Bang Arteri?
Ini tidak ada masalah kalau dicermati baik baik kalau dari versi.
Makanya percayalah sama DPR.
Kita akan ulas setelah jeda ya.
Jawaban Bang Noel akan kita tunggu setelah.
Baik, sekarang kita lihat sudut pandang dari Bang Donald Faris karena memang sejak awal juga memperhatikan soal ini begitu ya.
Bagaimana Anda melihat ketika ya bisa dibilang pada akhirnya sebenarnya.
Begini, tidak ada revisi undang-undang KPK.
Tidak ada pelemahan terhadap.
seperti yang mengatakan pak jokowi
Mungkin dikhawatir-khawatirkan sebelumnya.
Mungkin juga media, publik dan ini.
Anda setuju tidak dengan paling tidak teori sampai di situ?
Tentu banyak variabel yang juga harus kita hitung, Mas Indra.
Ini adalah tahun politik.
Sebentar lagi mau pilkada serentak 171 provinsi.
Tentu PDIP dan partai-partai lain yang tetap berada pada garis mendukung pansus hak angket tidak mau juga mukanya kemudian rusak di hadapan publik.
Jadi ini kebijakan populis maksudnya?
Kalau kita bicara momentum, sebenarnya ada momentum yang krusial.
Partai tidak ingin kemudian wajahnya tercoreng di hadapan publik.
Karena sekali lagi kalau kita baca banyak lembaga survei menunjukkan dan opini-opini masyarakat menunjukkan bahwa pansus hak angket itu punya kerja yang sebenarnya kontraproduktif dengan upaya-upaya memperkuat KPK.
Saya mau menggarisbawahi di beberapa hal, Mas Indra.
Kalau disebut tadi kita dengar keterangan dari Doli Ahmad Kurnia.
Yang menyebutkan bahwa keberadaan pansus hak angket tidak bisa dilepaskan dari penanganan kasus korupsi iktp dan punya pretensi untuk melindungi beberapa orang tertentu.
Saya pikir sangat relevan kalau kita melihat ending dari setelah paripurna November 2017 pansus hak angket dan kemudian diperpanjang.
Pada waktu itu kita lihat paling tidak ada dua momentum terjadinya penurunan pansus angket.
Satu momentum pertama adalah pasca.
Paripurna ada sejumlah partai politik yang tidak setuju pansus hak angket untuk diperpanjang.
Ini tentu menjadi momentum, tambah lagi Partai Gerindra yang juga keluar dari pansus hak angket.
Ini menjadi momentum pertama menurut saya.
Titik di mana terjadi anti klimaks dari berjalannya pansus angket selama lebih kurang 60 hari bekerja.
Itu momentum yang pertama.
Momentum yang kedua adalah.
Anti klimaks yang pertama itu adalah.
Saat sejumlah fraksi.
Tidak setuju dengan perpanjangan pansus angket seperti P3.
Ditambah lagi dengan Gerindra yang juga tidak setuju.
Itu dari awal mereka tidak bagian dari pansus.
P3 kemudian keluar.
Ya, mereka tidak setuju.
Asrul Sani, Sekjen.
P3. Barusan tadi rapat sama kita. Ya.
Kalau kita lihat baca risalah dan baca pemberitaan media di November 2000.
Sebentar, saya selesaikan dulu.
Di November 2017, pada saat itu 60 hari pansus hak angket bekerja.
Dan melaporkannya kepada di paripurna.
Sekjen P3 kemudian menyatakan pernyataan politik.
Bahwa mereka tidak setuju dengan perpanjangan pansus hak angket.
Dan kemudian diikuti dengan sikap fraksi Partai Gerindra.
Yang juga keluar dari keberadaan pansus hak angket.
Ini momentum di mana sejumlah fraksi kemudian hengkang.
Dari keberadaan pansus hak angket.
Tentu ini menjadi titik anti klimaks yang saya sebut di awal tadi.
Tambah lagi kemudian berlanjut.
Proses hukum terhadap Setia Novanto.
Dan kemudian Setia Novanto dijadikan tersangka.
Terjadi pimpinan Perubahan pimpinan di Golkar.
Dan kemudian mereka akan menarik diri dari pansus angket.
Walaupun itu adalah pernyataan politik.
Yang kemudian tentu punya implikasi terhadap legitimasi pansus di hadapan masyarakat.
Tapi poinnya adalah.
Ini ada kemungkinan begitu.
Gara gara Golkar juga akan menarik diri.
Kalau angket tidak segera diakhiri.
Sangat mungkin itu punya relevansi dengan janji politik.
Yang pernah diutarakan oleh.
Pimpinan baru Partai Golkar.
Untuk segera mengakhiri pansus angket.
Tapi di luar konteks itu.
Yang paling penting menurut saya adalah.
Karena kami kebetulan adalah kuasa hukum dari sejumlah pihak.
Seperti Pak Busro Mukodas.
Yang melakukan uji material di Mahkamah Konstitusi.
Kami mendengar betul.
Lebih kurang rekaman.
1 jam 35 menit.
Yang diputar di Mahkamah Konstitusi.
Tentu ada bagian panjang.
Ada bagian pendek yang kemudian menjadi simpulan.
Pada waktu itu Pak Asrul Sani.
Yang datang mewakili DPR RI.
Jadi jangan sampai juga.
DPR ada wakil pada waktu itu.
Tampak jelas bahwa dari pernyataan-pernyataan.
Sejumlah anggota Komisi 3.
Waktu itu RDP.
Ya, ini yang pas di MK-nya apa tadi?
Asrul datang sebagai perwakilan dari.
Apa yang Highlight dari kehadiran Pak Arsul? DPR.
Yang paling penting adalah.
Bahwa ada anggota pansus di situ.
Ada perwakilan dari DPR RI.
Yang juga sama-sama mendengar.
Dan melakukan flashback.
Rekaman itu menunjukkan bahwa.
Asal muasal lahirnya pansus hak angket.
Itu dimulai dari.
Keberatan sejumlah anggota.
Khususnya Komisi tiga.
Atas keterangan Novel Baswedan.
Ditambah lagi ada upaya setengah memaksa.
Dari sejumlah anggota Komisi 3.
Untuk membuka paling tidak dalam forum tertutup.
Rekaman pemeriksaan Miriam.
jadi dpr ri
Itu asal muasal angket yang.
Itu yang menjadi muasal.
Rekaman itu dibuka.
Dan diputar di Mahkamah Konstitusi.
itu kan kesimpulannya donald tuh
Rekaman itu dibuka.
Dan diputar di Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah fakta otentik.
Yang tidak bisa dibohongi.
Itu menjadi asal muasal.
Itu yang menjadi dasar.
Yang tidak bisa dilepaskan.
Itu momentum itu berjalan menurut saya.
Dan sekali lagi kalau kita lihat ke proses keberadaan hari ini.
Rekomendasi akan menunggu waktu.
Kita belum tahu.
Masyarakat belum tahu.
Kalau kita dengar keterangan Bang Arteria Dahlan tadi.
Sejumlah fraksi baru saja menerima.
Tepatnya minggu kemarin baru saja menerima.
Publik belum tahu.
Belum memahami dan belum membaca.
Tapi apa pun itu.
Kita bisa melihat proses yang
Terjadi selama ini.
Saya sepakat yang disampaikan oleh Doli.
Prosesnya adalah proses politik.
Yang punya tendensi untuk mengganggu kerja-kerja.
Khususnya di dalam penanganan kasus iktp.
Menyoroti kata-kata angket, Mbak Bivitri.
Dari kajian hukum tata negara misalnya.
Ini kan kemudian di MK.
Akhirnya juga ditarik sebenarnya.
Gugatan uji materinya ya.
Begitu oleh para pemohon sebenarnya.
Tapi masalahnya begini.
Ketika tadi yang dijelaskan oleh Bang Arteria.
Adalah soal perbaikan perbaikan.
Walaupun kita belum tahu.
Draft rekomendasi itu seperti apa.
Baru akan dibacakan di Februari ya Bang ya.
Apakah memang ini kinerja angket sebelumnya?
Karena angket ini kan sebenarnya.
Hak istimewa dari DPR sebenarnya yang.
Anggapan publik seperti itu paling tidak.
Kalau Anda melihat dengan prosesnya.
Seperti yang disebutkan Bang Arteria.
Akhirnya pada ujungnya juga.
Bukan gaduh-gaduh seperti ini.
Seperti yang dibahas bahas selama sebelumnya.
Ini masih tepat nggak disebut angket juga?
Karena dari sisi.
Ada pandangan mengatakan.
Kemudian pansus angket.
Akhirnya anti klimaks juga.
Ya, kalau saya melihatnya.
Kita memang tidak bisa lepaskan.
Pertama dari konsep hak angket itu.
Sebenarnya seperti apa.
Jadi memang betul bahwa.
Hak angket itu pada dasarnya.
Kita tidak perlu hanya hak angket.
Karena ada hak yang.
Ada fungsi pengawasan yang dilakukan.
Dalam kerja sehari-hari DPR.
Melalui rapat dengar pendapat.
Dan lain sebagainya.
Hak angket itu biasanya hanya digunakan.
Bila memang ada hal-hal yang.
Istilahnya untuk mengancam pemerintah ya.
Karena kita harus kembalikan.
Konsep hak angket ini.
kebijakan pemerintah ya
Karena hak angket ini kan.
Sebenarnya lahir dari.
Sebuah sistem parlementer ya.
Jadi antara parlemen dengan.
Pemerintah itu memang biasanya.
Saling beradu pandangan dengan keras.
Dan bisa menjatuhkan.
Dan lain sebagainya.
Kita sudah presidensil.
Di Indonesia terbawa.
Gara-gara tahun 50-an.
Kita punya sistem parlementer.
Nah, dengan itu.
Dalam sebuah sistem presidensil.
Ada model hak angket seperti ini.
Pengawasan tentu saja.
Lembaga legislatif di dunia ini.
Punya fungsi pengawasan.
Tapi dalam bentuk hak angket.
Suatu hal yang sangat jauh.
Konsepnya dengan sistem kita.
Nah, jadi dengan itu.
Yang ingin saya katakan adalah.
Hal-hal yang sifatnya rekomendasi.
Kita belum tahu apa ya.
Tapi kalau kita lihat misalnya dari.
Hak angket yang kemarin-kemarin.
Hal-hal yang sebenarnya.
Tidak perlu sampai diangketkan begitu.
Hal-hal itu sebenarnya bisa dilakukan.
Melalui fungsi pengawasan DPR.
Kemudian yang kedua.
Kan sedang dipersoalkan nih.
Tapi masih ada dua sebenarnya.
Jadi hak angket itu.
Perkaranya sebenarnya masih.
Tapi yang ingin saya soroti adalah.
Hak angket itu.
Tapi juga secara formal.
Itu juga menurut.
Sebenarnya tidak setuju.
Ada fraksi-fraksi yang tidak setuju juga.
Dan lain sebagainya.
Jadi ini mulai lihat dari awalnya lagi begitu.
Dari awal kita.
Saya kira kita jangan terlena juga.
Dengan ketebalan dokumen-dokumen.
Ataupun nanti apa pun.
Bahasa yang digunakan dengan indah.
Tapi dari awal sekali.
Kita harus perhatikan.
Apakah semua prosedur dipenuhi?
Menurut undang-undang tentang MPR DPR.
Itu tetap harus dimunculkan.
maksudnya tetap harus di
Persoalan-persoalan tentang keabsahan angket ini.
Karena kita bicara soal.
Sebuah proses politik.
Kalaupun isinya misalnya menguatkan KPK.
Tentu saja saya tidak percaya.
Tidak terlalu kritis.
Minta percaya DPR ya.
Tapi kalaupun iya.
Ini kan lembaga politik.
Tolak ukur apa lagi?
Untuk mengukur kinerja mereka.
Prosedur formalnya pun.
Nanti kita akan lanjutkan.
Kita akan dengarkan.
Pendapat dari KPK.
Yang menurut Ketua DPR RI.
Hasil dari pansus angket ini.
Kami akan segera bergabung.
Setelah jeda berikut.
Seperti yang sudah.
Kita akan bergabung.
Yang disebutkan oleh Ketua DPR RI.
Terkait dengan draft rekomendasi.
Hasil pansus angket.
Apa yang akan dilakukan?
Kan belum kita terima.
Sampai dengan saat ini.
Atau apa pun itu.
Itu belum kita terima.
Sampai dengan saat ini.
Mempelajari lebih lanjut.
Kalau ada lampiran.
Apa saja yang dilampirkan.
Sudah disampaikan juga.
Beberapa waktu yang lalu.
Akan tetap sama.
Nanti kita baca dulu lah.
Kalau memang ada surat.
Yang akan disampaikan.
Karena bagi kami.
Untuk penanganan perkara.
Akan lebih kita alokasikan.
Mulai dari koordinasi.
Energi akan kami alokasikan.
Jadi kalau ada.
Akan kami pelajari.
Kalau yang disebutkan.
Terkait dengan draft rekomendasi.
ini kan yang pertanyaannya
Mengakui atau tidak.
Karena ini terkait rekomendasi.
Dan lain sebagainya.
Yang disampaikan.
Dalam hal ini.
Punya orang-orang yang baik.
Semata-mata memperjuangkan Pak Ahok. Bagaimana memastikan Panji
Cenderung tidak populer.
Termasuk dalam konteks pansus ini.
Akan tarik diri.
Manajemen perkara di KPK.
Relatif lebih baik.
Orang datang ke KPK.
Nggak serem lagi.
Kedudukan yang sama.
Ini kan juga.
Kalau mau kita sampaikan.
Pasca kehadiran pansus ini.
Sudah bagus ini sekarang.
Cepat sekali berubahnya.
Ini juga dikatakan.
Saya mau menyerahkan.
Tadi hibah barang rampasan.
Sebagainya. Nah, kemudian dikatakan.
Dia sudah nggak sama kita.
Jadi nggak ada meninggalkan.
Tadi katakan P3. P3.
Sampai tadi rapat Bang Arsul.
Ketemu sama Mas Bamsud juga.
di ruang p tiga
Jadi masih ada di pansus?
Jadi tolong juga nanti.
Anggota masih lengkap.
Dengan penuh khidmat dan kecermatan.
Ini kan jelas.
Jelas apa ini?
Semuanya tidak ada perbedaan.
Rekom dan kesimpulan kita.
Dengan kejadian Golkar.
Konfigurasi politik yang ada di Partai Golkar.
Maupun simpulan pansus.
Tidak terpengaruh sama sekali.
Bahkan titik komanya.
Nggak ada perubahan sama sekali.
Jadi tolong juga.
Jangan sampai
jangan sampai kesimpulan
Dengan Golkar sudah berganti pimpinan.
Dengan Golkar bersih.
Dengan Golkar bersih.
Ini juga dibuat bersih.
Dari awal kami yang bekerja di pansus.
Orang orang yang tidak ada keinginan untuk mendistorsi lembaga KPK.
Tapi kita ingin KPK-nya lebih baik lagi.
Sebagaimana yang diharapkan oleh rakyat.
Sapunya benar-benar bersih.
Nggak boleh main-main politik.
Nggak boleh main-main kepentingan apa pun.
Jadi sebelum rekomendasi ini sudah banyak perubahan.
ini diperbolehkan untuk kepentingan di kpk
kebanyakan duatober ini diangkat
jadi diangkat di ppk
Dikatakan kaitannya sama novel dan sebagainya, ini rekaman.
Ini kan kalau dikatakan.
Saya juga nih Adinda ini kan saya sangat salut sebenarnya.
Tapi Adinda, yang namanya fakta persidangan itu ya.
Tidak hanya pada saat seseorang pemohon membuat apa, menyatakan di persidangan.
Itu namanya masih dalil, Adinda.
Fakta persidangan apabila sudah masuk ke pertimbangan hakim.
Dalam putusan mahkamah.
Ini kan lucu putusan.
Belum ada, Adinda Donald mengatakan.
Ini pertimbangan apa sudah menjadi fakta.
Janganlah, rakyat jangan sampai disesatkan.
Ini kita udah mau baik-baik semua. KPK-nya.
Sudah baik. Saya harap juga teman-teman.
Icw juga mendukung ini bagaimana.
Semuanya bisa lebih baik lagi.
Ini semangatnya mengukur.
Angket selama ini itu bagaimana? Tadi juga.
Katanya anti klimaks, anti klimaks.
Yang mana? Saya juga sampaikan ke Bibip.
Kalau dikatakan anti klimaks, justru.
Ini adalah klimaksnya.
Klimaksnya rakyat memastikan.
Yang dilakukan oleh DPR.
Kerja-kerjanya relatif sangat.
Berkualitas. Kenapa? Temuannya disajikan.
Ya, walaupun ini belum dibaca ya. Iya, kalau belum lihat kan etikanya.
Kalau belum lihat jangan berkomentar dulu.
Harusnya kan begitu.
Tapi untuk klaim juga jadi nggak bisa dibantah.
Karena kita semua belum ada yang lihat. Kan lebih baik.
Artinya pansus tidak berani.
Ini di challenging oleh publik.
Sebenarnya temuan itu.
Ini gimana? Nah, jadi ini sebentar nih saya mau sampaikan dong.
Waktu itu Pak Arteria.
Begitu nanti sampai hasil simpulan rapat.
Sudah jadi public domain.
Kita bagi ini.
Ini kan masih pendapat fraksi.
Tapi ini benar isinya hasil itu ya?
Ya ini kita nggak mungkin lah.
Kita nggak mungkin main-main yang seperti ini.
Boleh kan skeptis maksudnya lihat apa isinya benar.
Jadi kita lihat Bibip juga.
Jangan katanya kayak tadi kan kita masalah formalitas.
Masih menjadi masalah.
Nggak ada palu ketok, ketuanya nggak jelas.
Anggotanya kurang dan sebagainya.
Harusnya kalau kita semua peduli sama penegakan hukum anti korupsi.
Peduli sama KPK yang sehat.
Kita harus lebih peka.
Satu jarum jatuh pun.
Mau asalnya dari mana?
Sepanjang itu benar.
Harusnya kan kita akui sebagai fakta yang benar.
Untuk memperbaiki KPK juga.
Ini yang DPR katakan.
Mau informasinya dari mana sepanjang ini temuannya benar.
Untuk memperbaiki KPK kita semua.
ICW, teman-teman PSHK, yuk kita sama-sama.
Apalagi yang dikatakan kalau mau cerita buruknya.
Ini banyak banget.
Tahu nggak simpulan sama rekomnya apa?
Terkait dengan pencegahan yang dilakukan oleh KPK.
Bagaimana DPR juga melakukan dengan bahasa yang tidak terlihat.
Ya diharapkan ya.
Teman-teman KPK itu tahu bahwa DPR maunya KPK berbenah.
Dan berubah seperti itu.
Perubahan-perubahan itu kan bukannya harus dimasukkan dalam.
Pasal dalam undang-undang untuk sebagai dasar hukum.
Nah, itu hebatnya DPR kembali.
Nggak pakai revisi undang-undang KPK.
Tidak mau dan kita harapkan ya.
KPK katanya nyaman pakai undang-undang yang sekarang ya.
Nyamanlah kalian pakai itu, tapi tolong ya.
Ada kritikan-kritikan kami yang berdasar dan sesuai dengan fakta.
Anda harus perbaiki sebagai suatu perbaikan.
Sesuai undang-undang itu sendiri.
Oke, naik setelah jeda berikut ini kita akan dengarkan pendapat dari.
Saya juga nanti akan ulas tentang 11 temuan.
Yang menjadi temuan sementara ketika pansus angket.
Kurang lebih bulan Agustus lalu, Bang, ya?
Ada beberapa hal yang di antaranya juga menyebutkan tentang.
Penyelidikan, penyidikan, penuntutan yang digunakan oleh KPK saat ini.
Tidak berpedoman pada KUHP.
Apakah ini masuk dalam salah satu draft rekomendasi itu?
Kami akan mengulasnya setelah jeda berikut ini.
Baik, kalau kita lihat angket, sebenarnya semangat angket.
Dari beberapa pansus angket yang ada yang pernah dilakukan di DPR RI sebenarnya.
Bang Donald ya. Kita kan melihat ada kebijakan pemerintah apa.
Misalnya soal Senturi kan, ada kebijakan bailout Senturi.
Dipersoalkan, di apa namanya, selidiki, kemudian ada temuan-temuannya.
Ada opsi apa begitu kan saat itu clear gitu paling tidak.
Substansinya tentu masih mengundang perdebatannya.
Tapi pola kerjanya jelas begitu.
Pansus Pelindo juga seperti itu begitu.
Ada persoalan tertentu di situ.
Nah, kalau soal KPK ini sekarang ini walaupun sudah mendekati akhir.
Ada draft sudah dibikin juga oleh DPR RI.
Anda masih menemukan itu ada sesuatu yang belum jelas?
Yang dipersoalkan ini sebenarnya apanya dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Begini, Mas Indra, kami sejak awal memang.
Bicara soal momentum tadi sudah saya sampaikan beberapa kali.
Bahwa momentumnya adalah.
Saat KPK sedang menangani kasus iktp.
Fakta persidangan yang diputar.
Rekaman pemohon namanya, bukan fakta persidangan.
Rekamannya adalah rekaman dari DPR RI.
Yang diminta oleh KPK.
Belum fakta persidangan.
Kemudian Tidak, itu. Udah disangkal sama Masinton lagi itu.
Itu jelas bahwa apa statement Masinton.
Apa statement Benny K. Harman.
Apa statement seluruh anggota komisi.
Coba deh, transkripnya kan saya lihat.
Saya nonton full pada waktu itu.
Seluruh hakim konstitusi 9 orang juga nonton.
Pada waktu itu.
Udah mau selesai tapi ICW mencoba untuk membangun apa? Enggak.
Yang mau saya sampaikan, ini fakta sejarah.
Didorong oleh keinginan sejumlah anggota Komisi 3.
Yang ingin meminta rekaman pemeriksaan terhadap Miriam S.
Berdirinya KPK dong, berdirinya pansus mungkin.
Jadi itu yang menjadi lahirnya.
Upaya paksaan yang dilakukan oleh sejumlah anggota Komisi.
3 terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nah, itu fakta sejarah yang tidak bisa dibantah melalui rekaman.
Yang diputar di Komisi.
Yang diputar di kemudian di Mahkamah Konstitusi.
ini dalilnya dia bukan dalilnya kita
Itu rekaman diputar.
Rekaman siapa yang
Bukti pemohon bukan?
Pemutaran rekaman.
Pemohon atau bukti siapa?
Itu bukti pemohon yang diajukan oleh pemohon.
Yang kemudian melalui penetapan.
Yang melalui penetapan.
Kemudian itu diputar.
Diputar artinya seluruh pihak.
Bukan fakta persidangan dong gitu.
Termohon dalam ini pemerintah dan DPR.
Ya bisa aja kalau saya kasih dalil. Pemohon dalam itu.
Itu belum jadi fakta persidangan.
Apa yang kemudian terjadi pada waktu
Berarti itu yang kemudian membuat.
Sampai yang sekarang kemudian.
Pansus angket tidak jelas.
Itu yang kemudian, bukan Mas Indra.
Itu yang kemudian menjadi asbabun nuzul, kira-kira begitu.
Lahirnya pansus angket.
Karena kegagalan sejumlah fraksi dan anggota DPR RI.
Untuk membujuk KPK.
makanya karena dari asumsi anda dari berangkat dari situ
Kalau bicara asumsi sama prasangka nggak selesai.
Sulit untuk mengetahui apa yang angket yang sekarang ini sedang menyelidiki apa gitu.
Akhirnya liar kan?
Itu menyebutkan bahwa pansus adalah fungsi penyelidikan.
Tapi dia tidak pro justisia.
Yang kemudian menyelidiki kebijakan.
Susah lah.
Atau pelaksanaan undang-undang.
Oleh pemerintah yang bertentangan dengan undang-undang.
Apakah temuan ini yang dari tadi pas break berkali-kali kita minta tidak mau dibuka?
Ya bukan tidak mau kamu.
Dan tidak bisa diakses.
Bahwa.
Begitu hasilnya bisa dikasih. Apakah isinya itu kemudian bisa menjelaskan undang-undang apa yang telah dilanggar selama ini oleh KPK? Ngerti nggak ini? Ini lagi ini.
Dan itu bisa kemudian dipertanggungjawabkan.
Belum public domain kalau kata Jelas, makanya.
Itu yang kita tunggu.
Enggak, kalau Ini.
Ini kan belum bersedia.
Belum dibuka oleh Komisi tiga.
Oleh anggota pansus.
Itu kemudian bisa menjelaskan undang-undang apa yang dilanggar oleh KPK.
Baru kemudian Bang Arteria udah menjawab tadi, langsung menjawab tadi kan ya. Jadi
Jadi jelas frasanya itu adalah pelaksanaan.
Membedakan fakta hukum sama bukti yang diajukan pemohon aja nggak bisa.
Karena faktanya Bang Arteria ini kan masuk di tengah jalan menjadi anggota pansus.
Masuk di tengah jalan menjadi anggota pansus.
Perdebatan di Komisi 3 itu tidak terjadi.
Saya dari awal Tidak terjadi.
Yang masuk di tengah jalan banyak Henry Yoso itu. Bang Henry.
Minjam kata Bang Arteria kan.
Supaya tidak menimbulkan kegaduhan lagi.
Anda ini faktanya saja keliru.
Kemudian Anda bangun argumen asumsi.
Jadi memang begini.
Banyak penelitian menunjukkan bahwa.
Lembaga semacam KPK itu di mana pun di dunia ini.
Pasti akan diserang oleh orang-orang yang punya kepentingan yang banyak sekali.
Terhadap lembaga serupa.
Ini maksudnya termasuk pansus?
Termasuk DPR, bukan pansus.
Kepentingannya apa, Bibip?
Karena para politisi juga banyak yang sudah terkena.
Kan datanya banyak tuh.
Kita bisa lihat di website juga.
sudah masuk suta miskin segala macam
Buktikan nggak korelasi pansus dengan yang tadi?
Poin saya adalah.
Sangat relevan akhirnya.
Jadi serangan ini kalau kita baca di Hong Kong misalnya ya.
Maksudnya ini argumentasinya.
Bangunan asumsi sama argumentasi.
Risetnya sudah banyak sekali. Menjadi Dalil kan.
Saya bisa selesaikan dulu arteri?
Jadi banyak sekali riset yang sudah menunjukkan misalnya di Hongkong nih.
Polisi terserang, polisi balik begitu ya.
Sama, dulu juga ada fight back begitu ya.
Cicak buaya juga seperti itu.
Jadi memang lembaga-lembaga maupun individu yang kepentingannya banyak terusik.
Karena kan kita bicara soal orang-orang yang dulunya di untouchable.
Sekarang bisa di touch gitu oleh KPK.
Nah, mereka akan menyerang balik.
Nah, konteks itu juga yang harus kita lihat.
Kemudian yang
Dengan argumen itu yang kemudian kalau kembali ke pansus.
Dengan argumen itu kemudian seolah menjadi bingung antara kinerja pansus yang sebelum sebelumnya.
Yang jelas menyasar tentang senturi.
Menyasar tentang Pelindo dan lain sebagainya.
Ini kali ini menjadi liar.
Nanti kalian berdua malu loh apa yang hasilnya kita paparkan ini.
Yang selalu diwacanakan menguatkan KPK.
Bangunan pesimisme ternyata jauh sekali dari fakta yang kita paparkan.
Tafsirannya sangat luas sekali.
Kadang-kadang orang yang menyerang juga bisa dibilang menguatkan.
Tergantung pada apa yang ada dalam persepsi masing-masing.
Kita belum lihat laporannya.
Kita tidak boleh lihat. Ya, makanya saya Kalau nggak lihat, Agak repot ya.
Arteria.
Menjanjikan hasilnya. Ada dong, ada waktunya untuk melihat.
Oke, karena Bang Kecuali DPR langsung vonis.
Bang Arteria belum membuka sedikit pun.
Karena menurut Bang Arteria belum public domain. Oke.
Tapi saya teruskan sedikit pertanyaannya.
Agar lebih jelas kan.
Kita kaitkan dengan 11 temuan.
Tadi Bang Arteria memang ada kaitannya dikit, ada kaitannya dengan 11 temuan yang sebelumnya.
11 temuan itu yang di poin ke-7.
7 yang sempat kita menjadi pembahasan agak panjang ya.
Waktu itu terkait dengan bagaimana KPK menggunakan kewenangan penyelidikan, penyidikan, penuntutan.
Itu tidak berpedoman pada KUHP.
Itu menjadi salah satu bagian dari draft rekomendasi ini tidak?
Kan kalau kita mau jujur ya.
Saya sebenarnya nggak mau lagi membahas ini.
Karena kan bagi kita kan ini nanti ada apa.
Udah sampai muaranya udah mau ujung sekali nih.
Tapi kan kalau kita lihat temuan pansus.
KPK tidak melaksanakan penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan sesuai dengan KUHAP.
Itu kan fakta.
Buktinya sudah ada yang ingin kita klarifikasi kepada KPK ya.
Tapi percaya dong sama DPR.
Kan tentunya tidak.
Kewenangan penyelidikan penuntutan nggak dihilangkan? Kita akan.
Katakan bisa nggak misalnya dalam menjalankan fungsi penyelidikan, fungsi penyidikan, fungsi penuntutan.
Kita katakan harus berpedoman pada KUHAP.
Tapi kita katakan harus berpedoman pada KUHP.
Ini kan namanya yang kita katakan ini penguatan, ini penghalusan, dan ini juga apa?
Menjaga marwah KPK.
Kita sadarlah kalau ada apa-apa sama KPK yang untung itu bukan DPR, Bibip.
Yang untung itu koruptor.
Dan Bibip harus tahu, di DPR itu nggak semuanya koruptor.
Masih banyak orang baik di DPR.
Nah, ini yang kita sampaikan juga sebagai edukasi kepada rakyat, kepada publik.
DPR yang sekarang jauh lah.
Nanti lihat hasilnya rekomendasi pansus.
Pastinya publik mengatakan terima kasih DPR.
Ternyata Anda lebih cermat, khidmat.
Nah, ini asumsi.
Nah, ini baru asumsi.
Katanya nggak boleh baca. Iya. Katanya Ya. Mau saya bacain nggak?
Salah satu poinnya.
Kalau satu poin jangan dong. Oh, masih.
Itu dia tadi suruh baca. Oke.
Kita penutupnya minta pandangan dari Bang Febri terlebih dahulu ya.
Bang Febri Diansyah masih bergabung dengan kita kan ya di sini ya.
Bang Febri sebagai penutup.
Jadi intinya KPK akan mengikuti saja.
Dan menunggu suratnya terlebih dahulu.
Kemudian kalau ada permintaan memang soal masukan rekomendasi.
Apakah dibalas atau tidak.
Ini nanti terakhirnya bagaimana, Bang Febri Diansyah?
Kita juga tidak tahu isi dari draft rekomendasi itu apa.
Jadi kalau didiskusikan tentu sulit juga ya kemudian.
Untuk merespon dan lain-lain.
Tapi beberapa hal itu bisa kita klarifikasi saya.
Misalnya tadi disinggung juga terkait dengan hibah barang rampasan.
Sebenarnya itu sudah kita lakukan sejak lama.
Sudah banyak yang kita hibahkan.
Kalau dalam waktu belakangan ini, dalam tahun 2017 dan juga 2018 awal.
Kita menghibahkan beberapa kali itu kepada beberapa kantor Rubasan untuk kendaraan operasional.
Jadi itu dari hasil-hasil putusan kasus korupsi dan pencucian uang. Itu yang DPR ingin dengarkan seperti itu.
Sudah berkekuatan hukum tetap.
Ada hibah ke Pemda juga dan ada hibah bus-bus ke sejumlah pemerintah daerah.
Jadi saya kira sebenarnya banyak hal sudah kita lakukan.
Dan kalau memang ada beberapa hal yang perlu dijelaskan ke publik, tentu sudah kita jelaskan.
Beberapa kali sebelumnya karena sempat muncul juga 11 poin atau beberapa poin yang dibicarakan di pansus.
Kita juga sudah sampaikan ke publik.
Karena pertanggungjawaban.

Itu diatur di pasal 20 Undang-Undang 30 tahun 2002.
Jadi prinsip dasarnya begini saja saya kira.
Kita hargai kerja kerja yang dilakukan oleh institusi DPR.
Karena secara institusional DPR tentu dibuat dengan itikat baik.
Dan seharusnya tentu orang-orang yang ada di sana atau ada di lembaga negara lain juga bekerja dengan itikad baik. Ya itulah kan dari awal begini enak, nggak ada pansos nih kalau dari awal begini.
yang pasti kpk berharap
baik terima kasih pebri ya
Dukungan dan komitmen dari sejumlah pihak untuk pemberantasan korupsi itu menjadi hal yang sangat penting.
Baik, kita lihat nanti seperti apa.
Nanti apakah nanti akan dibacakan di bulan Februari itu?
Di pertengahan Februari kita akan dengarkan bagaimana lebih lengkap isi rekomendasi dari Pansus Angket DPR RI terhadap KPK.
Kita lanjut ya, kita lihat saja nanti ke depannya.
Terima kasih Bang Febri.
Terima kasih Bang Donald Faris.
terima kasih pak arteria
Dan juga Mbak Bivitri.
Waalaikumsalam, Bang Arteria.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News.